Yang paling menarik perhatian adalah kenapa tempat ini kerap dipadati pembeli, dikarenakan varian rasa gelato yang tersedia cukup unik.
Seperti ada rasa kemangi dan juga ada rasa jahe.
Yogyakarta menjadi magnet tersendiri bagi banyak orang, terutama wisatawan.
Di sudut-sudut kota Yogyakarta banyak bisnis kuliner.
Modern bermunculan, di mana di antaranya bahkan ramai dikunjungi pelanggan.
Bukan hanya soal rasa dan juga harga.
Namun mereka punya alasan tersendiri mengapa mereka begitu ramai berburu kuliner di tempat-tempat ini.
Salah satunya adalah popularitas si penyaji makanan dan minuman.
Selain dikenal sebagai kota seniman.
Yogyakarta juga populer karena
Ragam kuliner yang dimilikinya.
Seiring perkembangan zaman.
Kini banyak kafe dan restoran penyaji makanan dan minuman modern yang tumbuh pesat di kota ini.
Kafe di Jalan Prawirotaman 1 ini salah satunya.
Mengangkat konsep industrial.
Restoran yang berdiri sejak 2016 ini menjadikan Kawula Muda sebagai sasaran pelanggan selaras dengan namanya, Move On.
Secara tidak langsung kita mengajak para remaja yang sulit move on, kita undang kemari.
Kita beri pelayanan kami, makanan kami, minuman kami, biar kita ajak mereka buat move on bareng-bareng kita.
Untuk harapan setelah pulang dari kafe ini, mereka bisa langsung move on.
Dari semua masalah mereka.
Tempat memang menjadi faktor penentu ramainya sebuah pusat kuliner.
Pemilihan lokasi berbisnis kuliner menjadi hal penting yang perlu diperhatikan.
Nah, persoalannya adalah pada konteks sebetulnya.
Nah, Jogja memiliki beberapa konteks spasial yang berbeda-beda.
Di Jogja Utara berbeda dengan tengah, berbeda dengan selatan gitu.
Nah, untuk kafe, untuk kuliner modern.

Nah, cuma persoalannya tadi bahwa kepadatan Jogja Utara ini sudah sangat tinggi.
Ya, persoalan parkir menjadi masalah utama.
Selain lokasi, ada pula yang bertahan karena keaslian rasa makanan yang disajikan.
Restoran di Jalan Suryo Diningratan, Yogyakarta ini fokus mempertahankan cita rasa menu khas Italia.

La Pergola ini, restoran ini ya. Pizza adalah menu utama restoran ini.
Tak tanggung-tanggung, juru masaknya adalah orang Italia.
Meski tergolong makanan cepat saji, namun memasak pizza tak boleh asal-asalan.
Proses pemanggangan dilakukan dengan suhu antara 250 hingga 350 derajat Celcius.
pemanggangan dilakukan dengan suhu antara dua ratus lima puluh hingga tiga ratus lima puluh derajat
In Indonesia non si trova la mozzarella di bufala, ma anche in

La mozzarella di bufala è più profumata.
È più buona, ma anche con la mozzarella normale. Il
Profumo dell'origano, il basilico e l'olio.
Olio d'oliva. E questi elementi.
Sono importanti.
Menjelang malam, geliat wisata kuliner di Yogyakarta semakin ramai.
Bukan hanya makanan, minuman juga mampu bersaing menjadi magnet tersendiri.
Kafe di Jalan Kaliurang, Sleman, Yogyakarta ini menyediakan berbagai varian menu berbahan dasar.

bukan hanya makanan minuman juga mampu bersaing menjadi magnet tersendiri
Olahan susu di tempat ini cukup populer di Yogyakarta.
Berdiri sejak 2010, sudah ada 27 jenis olahan susu yang didesain bercita rasa modern.
Sasarannya adalah generasi milenial.
Kalau rasa itu.
Mesti juga untuk bisnis makanan ya, itu rasa itu menjadi penentu juga.
Jadi tidak hanya mereka tidak hanya memburu tadi keunikan, tapi pasti itu juga di adjust dengan rasa yang menurut mereka acceptable atau bisa diterima.
Jadi tetapi memang sekarang trennya kan ada sesuatu yang baru, sesuatu yang unik.
Dan dia ada ekspresi dari si konsumen ini terhadap obyek kulinernya itu.
Yogyakarta dianugerahi alam nan indah.
Arus modernisasi tak lantas membuat wajahnya berubah.
Banyak kuliner legendaris yang masih diburu penikmatnya meski tidak disajikan di kafe atau restoran mewah.
Yang dijual adalah makanan berbahan baku tempe dan beras ketan.
Namun, jadah tempe Mbah Carik di kawasan Kaliurang, Sleman, Yogyakarta ini hampir tak pernah sepi pembeli.
Bacem tempe dan jadah atau uli ketan yang dijual dengan harga murah ini seakan tak pernah kehilangan pesonanya.
Tempe merupakan simbol dari kehidupan harmonis bagi orang Jawa.
Masyarakat Indonesia, khususnya Yogyakarta, telah mengenal tempe sejak berabad-abad silam.
Penganan tradisional dari kacang kedelai inilah yang dijadikan bahan utama pembuatan tempe bacem.
Sementara jadah dibuat dari beras ketan.
Paduan kelapa dan beras ketan inilah yang menjadikan cita rasa jadah Mbah Carik terjaga.
Bacem atau baceman merupakan panganan tradisional di Yogyakarta.
Panganan ini digemari karena bercita rasa manis.
Bacem adalah salah satu cara mengawetkan bahan makanan.
Tempe bacem seperti ini masih dapat dikonsumsi selama beberapa hari.
Pada umumnya, untuk mengurangi bau langu pada tempe bacem, air kelapa digunakan untuk merebusnya.
Tapi di tempat ini, tempe bacem dimasak hanya dengan menggunakan air, gula merah, dan garam.
Proses pembuatan tempe bacem tergolong mudah.
Bahkan kelezatannya dapat terlahir dari dapur.
Cara tradisional inilah yang terus dilestarikan oleh pemilik.
Jadah tempe.
Mbah Carik. Sejak didirikan tahun 50.
An, cita rasa jadah tempe Mbah Carik.
Kita memang masih mempertahankan untuk tradisionalnya.
Kita masih pakai kayu bakar, dan untuk pembuatan jadah juga kita nggak sedikit demi sedikit.
Untuk menjaga tetap baru, tetap fresh untuk jadahnya. Enggak.
Tapi kalau di sini memang itu untuk tempe lain, Mas, kalau di.
Kotaan kan tempe dibungkus pakai plastik, tapi kita masih pakai yang tradisional dibungkus pakai daun, daun pisang itu.
Sama seperti pusat-pusat kuliner modern, kuliner tradisional pun tetap ramai diburu penikmatnya saat malam hari.
Sejumlah penjual makanan khas Yogyakarta bahkan membuka lapaknya menjelang malam.
Sate Klatak Pak Bari salah satunya.
Berlokasi di pasar tradisional Wonokromo, Bantul, Yogyakarta, warung sate milik Sabari ini buka setiap pukul 7 malam.
Seporsi sate klatak berisi dua tusuk dapat dinikmati dengan merogoh kocek Rp20.000.
Hanya berbumbu garam, nyatanya sate klatak ini menarik minat pembeli, bahkan wisatawan dari luar Yogyakarta.
Taunya dari teman, soalnya kan ini sempet dipakai buat bikin film juga ya kemarin, terus dicoba-coba enak.
Terus ya keren sih tempatnya, soalnya kan apa ya, dibanding sama yang lain kayaknya nggak tahu sih, kayaknya ini yang lebih dikenal orang gitu.
Warung ini memerlukan 4 hingga 10 ekor kambing muda setiap hari.
Sate Klatak Pak Bari yang telah eksis sejak 1992 ini menggunakan jeruji besi.
Inilah yang menjadi salah satu rahasia di balik kelezatan sate.
Kenikmatan sate klathak itu barangkali ya diambil dari dagingnya.
Tekstur daging itu bisa empuk.
Terus nanti si ngasih garam.
Ngasih garamnya itu merata apa enggak.
Kebanyakan apa enggak?
Terus nanti teknik pembakaran.
Teknik pembakaran itu nanti ada beberapa macam.
Itu nanti daging terlalu, apa itu namanya, si nusukinya terlalu padat.
Itu nanti mengakibatkan yang tengah-tengah itu kan kepenet.
Jadi ya enggak itu enggak.
Nah, kalau dipanjangin gitu bisa matang, cepat matang.
Semakin malam, pemburu kuliner tradisional semakin ramai.
Bahkan di antaranya rela mengantre panjang sebelum penjualnya membuka lapak.
Inilah Gudeg Bromo di Jalan Gejayan, pusat kota Yogyakarta.
Gudeg Bromo merupakan salah satu kuliner legendaris sejak 19.
Pemiliknya, Suratinem, adalah generasi keempat yang mengelola gudeg ini.
Dibantu 8 orang keluarganya, gudeg kaki lima ini setiap hari beroperasi mulai pukul 11 malam hingga 5 pagi.
Seporsi gudeg dijual.

Meski berlokasi di pinggir jalan, gudeg ini tetap laris manis.
bebakan berjalan dengan rapi memanas di belakang desa pak t microscopicae serta di dalam kayu kayu

Berinovasi mengemas gudeg dalam kaleng.
Gudeg Kaleng Bucitro 1925 ini mulai populer pada 2009.
Kini, gudeg kaleng semakin mempermudah setiap penikmatnya untuk dibawa sebagai buah tangan.
Bagus banget. Saya terinspirasi.
Ini bagus sekali ya, soalnya kita kalau ke Jogja.
Belum ke Jogja kalau nggak makan bakpia, kalau nggak makan gudeg.
Oleh-oleh untuk orang rasanya kepingin sekali bawa gudeg yang lezat itu.
Bawa ke rumah atau bawa pulang untuk oleh-oleh.
Tapi kan kadang-kadang kalau salah treatmentnya nanti basi.
Salah manasin dikit nanti basi. Ini betul-betul hebat, penemuannya hebat banget.
Proses memasak gudeg kaleng sama dengan gudeg tanpa kemasan, termasuk resep dan bahannya.
Hanya saja perlakuan bumbu gudeg kaleng lebih kuat.
Kalau untuk yang di kaleng kita penggunaan bumbunya lebih strong sedikit.
Karena kan itu nanti dengan proses pengalengan mungkin kan diperkirakan berkurang untuk rasanya.
Sehingga untuk menutup kerangannya itu kita bikin lebih strong sedikit.
Kaleng aluminium dipilih karena memiliki karakter kuat dan tidak mengelupas saat dipanaskan.
Isiannya sama persis, seperti telur, kacang, krecek, ayam suwir, dan gudeg kering.
Berinovasi dengan mengemas gudeg dalam kaleng bukan perkara mudah.
Gudeg kaleng telah melewati serangkaian penelitian dan uji pasar sejak.

Kita searching tuh di internet.
kita cacing tuh di internet
Kami semua satu tim kita cari, lah ketemulah, oh bisa diawetkan.
Nah, kebetulan saat itu LIPI sedang melakukan penelitian pengawetan makanan secara heterogen.
Maksudnya satu kaleng isinya banyak, banyak varian.
Nah, kita coba gudeg kita kerjasama dengan LIPI, gudeg kita di Kalengan ternyata berhasil.

Antara rasa fresh dengan rasa di kaleng itu tetap sama.
Lama.
Agar tahan lama dan terhindar dari bakteri, gudeg kaleng menjalani proses sterilisasi melalui penghampaan dengan pemanasan hingga 90.
Derajat Celcius.
Proses pengampahan ini dilakukan selama sekitar 45 menit dan hampir tidak ada jeda.
ketika selesai dilakukan penghampaan maka kaleng lancar
ketika selesai dilakukan penghampaan maka kaleng lancar
Kaleng langsung ditutup.
penghampaan ini dilakukan untuk mengurangi kadar oksigen di dalam kaleng kenapa demikian pak

penghampaan ini dilakukan untuk mengurangi kadar oksigen di dalam kaleng kenapa demikian pak
penghampaan ini dilakukan untuk mengurangi kadar oksigen di dalam kaleng kenapa demikian pak

karena kenapa kok kita kurangi kadar oksigennya agar rasa gudeg kaleng gudeg lemon ini tidak berubah dari aslinya
agar rasa gude kaleng bucitral ini tidak berubah dari aslinya

Bakteri kita nggak hidup kembali.
Karena sudah melalui proses sterilisasi.
Nah, sterilisasi ini bukan satu-satunya.
Karena setelah ditutup, maka gudeg kaleng akan kembali dilakukan sterilisasi.
Dengan menggunakan sebuah alat yang akan dipanaskan dalam suhu 120 derajat Celcius.
Dengan tekanan 1,5 bar selama 1 jam.
Mempertahankan rasa asli gudeg penting dalam inovasi gudeg kaleng ini.
Karena rasa masih menjadi faktor penentu lestarinya penganan tradisional.
Tak hanya gudeg, inovasi kuliner tradisional lain pun gencar dilakukan.
Varian rasa bakpia terus berkembang dari tahun ke tahun.
Isiannya mulai dari kacang hijau, keju, coklat, kacang merah, ubi ungu,
Dan teh hijau.
Sejarah mencatat green tea atau teh hijau digunakan oleh masyarakat di Tiongkok.
Untuk pengobatan sejak berabad-abad silam.
Penelitian tentang manfaat teh ini terus dikembangkan.
Bahkan pada tahun 2004, komponen-komponen dalam teh hijau
Terbukti mampu menahan radikal bebas dalam tubuh.
Tahun 2012 di Indonesia, teh hijau menjadi tren kuliner tersendiri.
Banyak restoran menyajikan menu makanan dan minuman berbahan dasar teh hijau.
Salah satunya menjadi isian panganan tradisional bakpia.
Oleh pembuatnya, teh hijau dicampur dengan bahan lainnya dan menjadi isian.
Teh hijau inilah yang nantinya menjadikan sebuah bakpia.
Bercita rasa khas.
Ya, bakpia rasa teh hijau telah diproduksi oleh Bakpia Java sejak 2000.
Meski belum mengalahkan posisi bakpia kacang hijau.
Bakpia teh hijau menempati posisi ketujuh favorit penikmat bakpia.
Dari 10 varian rasa yang ada di tempat ini.

rata rata seribu kotak bakpia aneka rasa terjual di toko ini
Bakpia aneka rasa terjual di toko ini.
Kemunculan varian terbaru panganan ini pun ikut andil mempertahankan minat pembeli untuk menjajal rasanya.
Dan hasil riset yang kami lakukan, itu makanan tradisional kita itu jauh lebih mudah diterima dibandingkan dengan misalnya makanan Korea.
Artinya itu kan sangat acceptable.
Seiring perkembangan zaman, manusia kini tak lagi menempatkan makanan.
Hanya sebagai sumber energi yang mengenyangkan.
Lebih dari itu, fungsi pangan kini berkembang menjadi pemuas selera.
Baik kuliner modern maupun tradisional, terus berinovasi agar tak kehilangan penggemarnya.
Para pemburu kuliner akan terus mencari kepuasan.
Inovasi yang dilakukan dengan menggebrak sebuah rasa produk makanan.